Aduh. Sebentar, sebentar.
Cepetan. Aduh, lari aku. Pahit, pahit. Tolong. Pahit. Ah, hei, pahit, pahit siap. Sok maju sok, sok, maju.
Terus kita di kamar mandi terus begini.
Ini tuh namanya alat apa sih? Extinguisher.
Nguser. Ini namanya alat acting.
Extinguisher. Lah, susah banget nyebutnya, jadi keserimpet aku tuh. Pokoknya.
Ini tuh alat.
Nyemprot pemadaman api gitulah. Oh, jadi alat ini namanya ingus-ingusan, Bos.
Aduh, budak. Lu dengerin. Ah, budak. Lah terus cara makainya gimana nih, Bos? Ini tuh alatnya.
Gampang banget dipakainya. Nih, caranya ditarik tatu terus diarahin, ditekan, tos, disemprot gitu. Nah.
Bos, bos. Gembrat, gembrot, gembrat, gembrot. Yang saya mau tanya, cara pakai alat ini gimana, bos?
Kamu yang budek kok nyalain aku sih? Sembarangan banget sih kamu. Yang budek lu. Si bos budek lu budek.
Hah? Dapat nggak hantunya?
Kalau masalah patroli sih aman, Pak, beres terkendali. Masalah hantu itu tuh susah juga, Pak, nangkepnya.
Ya, tapi lebih stres lagi, Pak. Aku rasanya mau mati, Pak. Punya anak buah yang rasanya kayak epleng-epleng gitu, Pak.
Aduh, pokoknya saya tidak mau tahu. Kalian harus terus berpatroli dan menangkap hantu bola api itu.
Kasihan warga di sini, diteror terus.
Mohon izin nih, kalau yang itu boleh nggak kalau saya semprot?
Masalahnya kita kalau mau pakai alat ini, itu tuh kalau lagi keadaan darurat aja.
Boyok sekarang jangan.
Hati-hati dengan alat itu. Itu alat serius loh. Kalau nggak perlu jangan dipakai. Isinya juga mahal.
Ya udah kalau nggak boleh.
Lo aman pokoknya, nggak bakal gue semprot.
Lah ya kalau itu mah semprot.
Aduh, gimana sih kamu?
Bos, gimana sih? Tadi bilangnya gak usah disemprot, sekarang bilangnya disemprot.
Ah, keder dah.
Kalau itu semprot.
Itu gak ada, itu hantu nih, aduh.
Gemblong. Aduh, semprot.
Dik, apinya gede banget, Dok.
Betul, Dik. Gede banget apinya.
Klik, klik, klik, klik.
Waduh, Dik, lu sih bawa ingus-ingusan.
Udah dah, mendingan lu muter sana, lu muter sana. Kita tangkap itu apinya. Cepat, Dek, cepat.
Gimana sih? Duh, punya anak buah kok nggak berpendidikan banget.
eh emang lo dapet dari mana sih anak gue
Kita coba gedek.
Satu, dua, tiga, iya. Tiga.
Bola api jangan nyebut.
Heureuy gini bercanda gimana sih?
Gimana sih? Kok pakai bercanda gitu?
mulanya ke sini pak
Justru sekarang inilah saatnya.
Keluarin, keluarin, semprot, semprot.
Arahkan ke dia.
Sok lah maju jeung aing lah.
Biar saya jadi umpannya.
Maju lah sok lah jeung aing lah maju.
Aduh, tak semprot ya.
Saya jadi umpannya sip lah.
Saya tidak takut, sekarang saya sudah punya penangkalnya.
Si belegug tega ke aing.
Sok lah maju jeung aing, sok maju.
Aduh, aing mah ieu nu kieu minta dikepret pisan.
Masalahnya tadi tuh tak pencet-pencet.
Nggak keluar-keluar, Pak.
Nya moal keluar keluar.
Kan dicabut dulu dong pengamannya.
Dikocok-kocok baru keluar bobodasnya.
Sini. Wah, berat euy.
Ini caranya, ini ada pengamannya.
Kalau ada apa-apa baru semprot.
Eh lah, Pak.
Bola apinya kangen, Pak, karo aku.
Lari aku.
ini apa itu
Kali, Kak.
Kali, Kali, Kali, ada bola api.
Kak, serem banget, Kak.
Rafa, ini kesempatan kita.
Gak mau, Kak. Kenapa? Aku nggak mau.
Tenang aja, kan ada kali.
Yuk kita kejar.
Yuk, Rafa takut, Rafa capek.
Rafa, kita udah telanjur.
Kita harus cari tahu.
Ih, Rafa, jangan jadi penakut.
Rafa, jangan tarik-tarik.
Nanti sobek bajunya.
Rafa nggak mau ketemu hantu api itu.
Loh Kak, kok jadi terang banget?
Perasaan tadi gelap.
Ini kan malam.
Seharusnya kan tempat ini gelap.
Sangat terpencil lagi.
Kok bisa seterang ini?
Ih.